Setiap melihat dia tertawa, rasanya saya tidak ingin ke mana-mana. Dan rasanya
Saya ingin memastikan bahwa tidak ada satupun di dunia ini yang bisa menyakitinya.

Terus lupa makan deh. Padahal kamu tahu nggak? Kalau kita tidak makan, bekerjanya kita itu jauh tidak lebih efektif dan melambat. Makanya,
Bagus kita buang aja 15 menit. Hanya khusus untuk makan. Terus kerja lagi. Ayo dimakan. Katakan sama
Saya makanannya enak apa enggak? Ayo. Bagaimana? Enak, Pak. Enak banget. Yang itu dicoba. Iya, Pak. Amira tertawa. Kenapa ya? Setiap melihat dia tertawa, rasanya saya tidak ingin ke mana-mana. Dan rasanya
Saya ingin memastikan bahwa tidak ada satupun di dunia ini yang bisa menyakitinya.

Zaira. Papa cuma kebetulan tadi lewat terus lihat Amira. Papa bohong, Pak, sama Zaira. Zaira dengar sendiri kalau Papa tuh nge-cancel semua meeting Papa. Dan Papa pilih
Ke sini untuk ngasih makanan buat Amira, ya kan, Pa? Buat apa Papa kasih makanan sama orang seperti Amira? Ah, udah, Papa ngomong aja deh, Pa. Papa emang ke sini untuk
Makanan untuk Amira, ya kan, Pa? Karena apa? Karena Papa udah gak sayang lagi sama Zaira, iya, Pa? Apa karena Papa sekarang sayangnya sama Amira, bukan sama Zaira lagi? Sebenarnya anaknya Papa tuh siapa?
Sih? Aku atau Amira sih, Pa? Zahira, ya Allah, kamu jangan ngomong kayak gitu dong. Papa kamu pasti lebih sayang sama kamu lah. Dia nggak mungkin nomor duain kamu. Tapi kenyataan
Kenyataannya bukan kayak gitu kan? Aku nggak mau ganggu Papa lagi. Aku permisi dulu ya. Zahira. Zahira. Zahira, tunggu sebentar. Zahira, maafin Papa. Kamu jangan marah seperti itu ke Papa. Papa bisa jelasin semuanya ke kamu. Mungkin
Apa-apa membantu Amira seperti itu. Papa cuma kasihan sama dia. Zaira, Papa akan jujur. Kemarin
Bayangkan, andai saja kamu mengalami nasib yang sama seperti dia. Pasti Papa akan sedih.
Sekali. Makanya Papa tolong Amira. Semuanya tidak ada arti apa-apanya, Zaira. Zaira tuh nggak pernah ngelarang Papa untuk nolong Amira, Pa. Tapi Zaira nggak tahu kenapa Zaira ngerasa takut kalau sampai harus kehilangan Papa. Lagi-lagi.
Kamu ngomong takut kehilangan papa. Papa tetap papa.
Papa tidak ke mana-mana. Karena Papa
Juga takut kehilangan kamu. Takut sekali. Ngeliat Pak Prabu sama Zahira kayak gitu, aku jadi kangen banget sama ayah. Papa tidak akan meninggalkan kamu, sayang. Tidak akan. Papa sayang sekali sama kamu, sayang. Zahira juga sayang sama Papa. Ya udahlah.
Lebih baik aku pergi dari sini. Karena aku nggak mau ganggu Pak Prabu sama Zahira lagi.
Saya terpaksa melakukan semua ini.
Karena kehadiran kamu.
Cuma menjadi penghalang.
Untuk kerjasama proyek saya dengan Prabu Wijaya.
Ini bukan soal uang.
Kalau cuma proyek biasa.
Saya bisa mendapatkannya.
Tapi kerjasama saya dengan Prabu Wijaya.
Adalah sebuah proyek besar.
Dan asal kamu tahu.
Proyek besar saya dengan Prabu Wijaya ini.
Adalah satu-satunya jalan.
Agar saya terhindar.
Dari semua kebangkrutan usaha saya.
Dan kamu juga harus tahu.
Saya tidak akan membiarkan.
Atau menghancurkan proyek saya dengan Prabu Wijaya.
Tolong selamatkan aku.
Tolong keluarkan aku dari tempat ini.
Aku yakin Pak Wisnu itu papa aku.
Kenapa dia nggak mau mengakui aku?
Kenapa dia ninggalin aku?
udah koordinat peng selected